Tiket event World Superbike atau WSBK harian yang akan digelar di sirkuit Pertamina Mandalika Lombok, NTB.
Sudah dijual sejak Selasa 9 November lalu.
Penjualan secara offline dilakukan di dua tempat.
Yakni di Bandara Internasional Zam Lombok dan di Lombok Epicentrum Mall Mataram.
Tiket juga bisa diakses di empat platform digital lainnya.
Tiket dijual dari harga Rp150.000 hingga Rp1.410.000.
Untuk ajang balapan yang akan digelar pada 19 hingga 21 November 2022.
Dari penjualan tiket sementara.
Tiket dengan harga Rp500.000 paling banyak terjual.
Daripada tiket dengan harga Rp150.000.
Hal ini diduga karena warga memilih akan menonton balap tersebut.
Di hari Minggu yang juga babak final.

Sudah lumayan juga sesuai dengan target. Yang dominasinya harga berapa, Pak?
Kombinasi ini kita dari harganya ini dia.
Dari apa namanya, dari semua warna.
Terbagi beberapa warna juga.
Dari ungu, ya, dari yang hijau.
Dari harga terendah.
Itu dengan untuk di perharinya itu beda harga.
Kalau yang diminati.
Kalau peminatnya memang untuk peminatnya di hari Minggu yang ramai. Hari Minggu.
Yang dengan harga 500-an.
Untuk membeli tiket, warga diwajibkan membawa KTP.
Dan menuliskan alamat email.
Untuk memudahkan pengecekan status vaksinasi lengkap.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, NTB.